Kebetulan nih Om punya roti.
Ya, buat kamu nih.
Lain kali jangan makan makanan sisa seperti ini ya.
Jadi kan hari ini Mama cerita dongeng kancil sama beruang.
Mama jadi kan
Jangan malam ini ya, sayang.
Mama tuh lagi capek banget.
Sekarang Mama pengen tidur dulu.
Habisnya Mama Lila udah nggak perhatian lagi sama Sita, Mama Dewi.
Jadi tuh semalam aku minta ceritain.
Terus tadi pagi-pagi.
Mama Lila tuh aneh.
Banget deh.
Emangnya Mama Lila ada keperluan apa sih?
Aku nggak mau tahu, pokoknya harus Lara harus ketemu.
Lara tuh masih kecil.
Kamu tanggung jawab ya.
pokoknya aku mau tau
temuin sekarang gustaf

ada apa sebenarnya

Sikap Mbak Lila betul-betul nggak seperti biasanya. Ada apa sebenarnya? Waktu itu aku dengar dia membicarakan tentang

Biar.

Bahwa Mbak Lila pernah hamil dan sekarang dia emang punya anak.
Tapi kenapa dia harus menyembunyikan semua itu?
tapi kenapa dia harus menyembunyikan semua itu
Daripada Sita sedih.

Sita main sama.

Sita lagi males, Sita mau tidur aja.

Kamu kok bengong?
Tadi aku dengar Mbak Lila bicara di telepon. Mhm.
Terus kata Sita, akhir-akhir ini dia udah mulai cuek sama Sita.
Apa mungkin dia ngurusin anak lain?
Itu berarti dia punya anak.
Mau sampai kapan sih kamu itu curiga sama Lila?
Dan kecurigaan kamu itu gak beralasan sama sekali.
Sekarang gini aja.
Dia sekarang udah sibuk ngurusin anak.
Bukannya tinggal di sini.
Aku nggak mau bahas ini lagi.
Dan kamu nggak pantas kamu curigain Lila.
Dengan apa yang udah dia lakuin sama kita.
Sampai kita sendiri tuh bingung.
Mau balas jasanya itu seperti apa.
Semua orang menganggap Mbak Lila sangat berjasa.
Aku semakin gak ada artinya di rumah ini.
Kebetulan nih Om punya roti.
Ya, buat kamu nih.
Lain kali jangan makan makanan sisa seperti ini ya.
Clara, bagaimana kalau ikut ke tempatnya Om?
Nanti kita cari ibunya Lara bersama.
Ya Allah, udah 3 hari gue keliling kota nyariin Lara.
Tapi masih belum ketemu juga.
Aduh, gue mesti nyari ke mana lagi nih?
Udah siap.
Yuk kita berangkat.
kalo ada bilik teman padatan
Ri.
Berat.

Duh, si Lara ke mana lagi?
Saya ke sana sekarang ya.
Gustaf bener ada di sini.
Iklan tuh.
Iya nih Clara. Yang lain udah.
Maaf, saya mau ketemu anak saya.
Belum datang.
Dan sebelumnya dokter pesan ingin melihat orang tuanya.
Apa benar-benar yang menjenguknya itu orang tuanya.
Ya udah saya tunggu dokternya sampai datang.
Tapi sebelum dokternya datang, saya mau ketemu anak saya dulu.
Saya cuma pengen lihat keadaannya, Sus.
Ya sudah, sebentar ya Mbak ya.
Aduh, makasih ya, Sus. Iya, jangan lama-lama ya, Bu. Iya.
tolonglah dikekremkan brain
masa masih belum
Mbak Lila.

Sini.
Kenal.
lagi ada urusan di sini
Bu. Lepasin. Bu.
Anak ini anaknya Mbak Lila.
Kalau seandainya anak ini emang anaknya Mbak Lila.
Seharusnya Mbak Lila nggak usah malu untuk mengakuinya.
Saya kan belum nikah, apalagi punya anak.
Terus anak ini kayaknya keterbelakangan mental lagi.
Apa sih? Aku tuh bukan ibu kamu.
Mbak Lila nggak usah kasar.
Kasian dia masih anak kecil.
Nonila apa-apaan sih?
Kok sekarang kasar sama Lara?
Ya lagian ngapain sih dia pakai ngaku-ngaku saya sebagai ibunya?
Mungkin karena dia memang tidak punya ibu, Non.
Atau dia punya.
Tapi ibunya nggak mau mengakui dia.
Dan ninggalin dia.
Cuma karena dia keterbelakangan mental.
Ini bukan anaknya Nonlila, Wi.
Ini anak Akang.
Walaupun dia keterbelakangan mental.
Tapi Akang sayang sama dia.
Nggak kayak ibunya.
Yang udah tega ninggalin.
Dan nggak mau ngakuin dia sebagai anak kandungnya sendiri.